Nyai, aku tidak menyangka.
Berkhianat pada kita.
Kita harus habisi dia sekarang.
Tapi tenaga dalamku belum pulih.
Aku akan membawa kalian.
Untuk bertekuk lutut.
Di hadapan Rai Prabu Siliwangi.
Nah, dengarkan baik-baik.
Tidak akan berlutut.
Kerajaan Besar Japura.
Masih bisa menolak.
Keluarkan jurus andalan kalian. Yunda, Yunda Subang.

Yang baik, Yunda. Rai, aku akan coba bicara pada Kakanda Prabu untuk mengabulkan permintaanmu.
Terima kasih, Yunda.
Aku akan berusaha sebisaku.
Kau semakin percaya kata-kataku.
Dengan begitu, aku semakin mudah menjalankan rencanaku.
Aku tidak menyangka.
Berkhianat pada kita.
Kita harus habisi dia sekarang.
Tapi tenaga dalamku belum pulih.
Menghadapi seseorang yang sedang terluka dalam.
Semudah membalikan telapak.
Keluarkan seluruh kesaktian kalian.

Bagaimana?
Mampu menghadapi.
Mimpiku. Ayo, keluarkan.
Jurus kalian.
Aku
perkara ensi oro
Aku membuatmu menderita seperti ini.
Dulu aku.
Aku pernah berjanji pada.
Oke.
Aku akan menjadikanmu sebagai permaisuri.
Setelah aku mendapatkan.
Pajajaran.
Minta maaf, Nyai.
Aku cintai monyet.
Kanda, aku tidak.
tetapi tolong aku
setelah aku mendapatkanmu
aku akan menjajahkanmu
Aku
Aduh.
Aku
Aku
tetapi tolong aku

Aku benar-benar sangat muak mendengarnya.
Aku tidak akan membiarkan hubungan kalian berakhir dengan indah.

Egois. Orang yang sombong dan angkuh. Ayo, bangun, Egois. Bangun! Malam ini nyawa kalian berada.
aku tidak akan membiarkan hubungan kalian berakhir dengan indah
Aku habisi dengan indah.
Selamat tinggal, Nyai Gelis yang angkuh.
Dan selamat tinggal saudaraku Ranggabuana yang merasa sakti mandraguna.
Aku akan menangkapmu.